Dia dari tadi rewel. Ya Allah, Kava. Mila, udah Mila, kamu nggak usah panik, kamu harus tenang. Yang penting kan ada Ana yang menjaga Kava.
Kava nggak apa-apa kok, cuma nangis aja. Dia nggak sakit kok, Mila.
Kondisi Tovan masih buruk dan belum ada perkembangan.
Tapi ibu, bapak, dan semua tenang.
Kami akan berusaha membantu memulihkan kondisi Tovan.
Suami saya baik-baik aja.
Kondisi anak saya Fadil, dokter? Kondisi Fadil sangat baik. Bahkan malam ini dia
Dan keluarga yang akan menjenguk Tovan.
Karena kondisinya masih sangat lemah.
Jadi kestabilan kondisinya harus dijaga.
Kami akan ingat itu.
Kalau gitu saya permisi dulu.
Ya.
terima kasih dokter
Makasih, dokter.
Sebaiknya kamu pulang aja.
Supaya Kava tenang.
Dan untuk Tovan.
Biar papa sama mama yang jaga ya, nak.
Begitu ya, Ma?
Ya udah kalau gitu Ana tunggu ya, Maya.
Ya, assalamualaikum.
Kava, ada kabar baik.
Jadi Kava tunggu ya.
Kava nggak boleh nangis lagi.
Tunggu Mama sama Papa.
aku mau jalan dulu
Pulang kamu harus istirahat.
Gak boleh terlalu capek, Fadil.
Terus nanti kalau kamu nyetir, hati-hati di jalan.
Kalau kamu capek lebih baik kamu minggir dulu.
Kalau soal itu tante nggak usah khawatir.
Biar Fadil bisa istirahat di perjalanan.
Terima kasih ya, Ra. Terima kasih banyak.
Terima kasih, Andra. Iya.
Ya udah kalau gitu kita pulang sekarang ya, Mila.
Kak Fadil, Papa, Mama, Kamila boleh jenguk.
Kak Taufan dulu kan? Kamila cuma mau lihat kondisi Kak Taufan aja. Ya tentu boleh dong, sayang.

Cuma sebentar kok, Mila cuma sebentar.
Tapi nanti Kamila sama Kak Fadil pasti akan jenguk Kak Taufan lagi kok.
Kak Taufan.
kak tovan kamila
Kak Taufan kan belum siuman, tapi kenapa tangannya bergerak?
Ya udah kalau gitu kalian cepat pulang ya.
Kasian Kava nunggu papa dan mamanya.
Tadi waktu Kamila pamitan sama.
Tangan Kak Taufan bergerak.
Dan Kak Taufan menggenggam tangan Kamila itu kenapa ya?
Karena Kamila bisa merasakan.
Kak Taufan menggenggam tangan Kamila.
Tapi Kamila nggak tahu kenapa ada.
Cuma Kak Taufan nggak sadar.
Kak Taufan nggak sadar.
Itu adalah.
Taufan sudah mau sembuh.
Fadil akan sembuh.
Iya, setelah Fadil sembuh.
Aku nggak perlu lagi berpura-pura seperti ini.
Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Ana.
kak fadil udah sembuh kak

Ini aku Fadil. Aku baik-baik aja. Kava, benar kan apa kata Tante Ana? Papa sama
Gendong ya. Kava mama gendong ya. Aduh. Mila, tangan kamu memang udah benar-benar pulih ya, Mila? Alhamdulillah.
Udah sembuh kok, Ana. Alhamdulillah, Mila. Aku seneng banget loh, Mila. Udah sayang kan? Jangan nangis.
Kenapa? Kava kangen sama Mama ya?
Oh, Mama tahu. Pasti Kava kangen sama Papa, ya kan?
Biar digendong sama papa ya, sayang.
Papa gendong dong Kavanya, Papa. Papa gendong dong Kavanya, Papa.
Kavanya kok masih nangis juga ya, Kak?
Mungkin dia masih kangen sama kamu, Mila. Begitu ya.
Sampai jumpa.